Sebuah video berisi narasi tol Becakayu Kalimalang Bekasi amblas viral di media sosial.
Faktanya dikutip dari cnnindonesia.com, ini bukanlah beton jalan tol Becakayu.
Melainkan box girder proyek kereta api cepat Indonesia Cina, Jakarta Bandung KCIC.
Di atas jembatan Antelop Jati Bening Baru Pondok Gede, Kota Bekasi.
Menurut Corporate Secretary PT KCIC Rahadian Ratri kepada cnnindonesia.com pada Selasa,
Girder box ini sudah dalam kondisi terpasang dan bukan jatuh seperti dalam narasi video viral.
Tetapi akibat terpasangnya box girder ini, sejumlah warga baik pejalan kaki maupun pengendara roda dua yang hendak melintas.
Terpaksa menundukkan kepalanya.
Sementara kendaraan roda 4 dengan tinggi di atas 170 cm diminta putar balik oleh petugas.
Lingkungan warga sekitar, pemasangan box girder KCIC sejak Senin kemarin itu terkesan dipaksakan.
Selain menutup setengah ketinggian jembatan Jalan Antilop,
Warga mengaku khawatir akan keselamatan saat melintas jembatan tersebut.
Warga pun berharap pihak KCIC segera membangun jembatan pengganti yang kini dalam pengerjaan agar bisa dilalui dengan aman.
Itu sebelum jembatan pengganti ini jadi, sebetulnya ya kami dari pengurus RW pun rasa khawatir ya karena pengamanan di sini yang mungkin sangat minim ya. Waduh, gimana?
Ya, agak.
Takutnya kenapa? Ngeri ya, ngeri. Apalagi.
Tadi sempat nunduk dong, Mbak.
Kalau bisa dibantulah buat proses jalannya ini nggak seperti ini gitu.
Diketahui jembatan Antilop merupakan jalan alternatif warga yang menghubungkan wilayah Jati Bening Baru dengan Jati Cempaka dan Kalimalang, Jakarta Timur.
Kepala Bidang Bina Marga Kota Bekasi menyebut jembatan Antelope ini nantinya tidak bisa digunakan lagi dan diganti dengan jembatan lain.
Namun karena memang masih dalam pengerjaan dan selesai akhir Juli nanti, sejumlah kendaraan tetap melintasi jembatan ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.